Masih bersama kami di Good Morning, pemirsa, aksi bullying atau perundungan baru-baru ini marak menjadi perbincangan di media sosial.
Dalam satu minggu terakhir, setidaknya ada 3 video aksi perundungan atau bullying yang menjadi viral dan menuai kekhawatiran di kalangan warganet.
Dan peristiwa ini juga menjadi pelajaran bersama agar tidak terulang lagi. Berikut kami rangkum informasinya untuk Anda.
Aksi perundungan yang direkam dan disebarkan melalui media sosial semakin marak terjadi.
Dari Sidoarjo, Jawa Timur, setidaknya ada dua video perundungan yang menjadi viral dan menyebabkan kekhawatiran warga.
Salah satunya adalah aksi perundungan yang dilakukan oleh empat siswi dari sekolah menengah pertama di Desa Kramat Jegu berikut.
Aksi perundungan ini direkam pada Oktober 2017 lalu, namun terus ramai diperbincangkan di media sosial, bahkan hingga saat ini.
Berdasarkan keterangan dari Kepala Desa Kramatjegu, aksi perundungan berupa pemukulan.
Ini dilatar belakangi motif asmara.
Namun meski sempat dilakukan mediasi bersama dengan aparatur desa dan petugas kepolisian,
Korban perundungan hingga aksi pemukulan ini mengaku trauma.
Hingga enggan masuk sekolah meski sebentar lagi ia akan menghadapi ujian nasional.
Korban mengaku masih mengalami perundungan hingga ancaman bila bertemu para pelaku.
Pihak keluarga berharap sekolah dapat melindungi anaknya agar dapat menyelesaikan sekolah hingga lulus beberapa bulan lagi.
Masih dari Sidoarjo, aksi perundungan atau bullying juga menjadi viral. Kali ini dari sebuah SMP di kawasan Bluru Kidul.
Dalam video berdurasi 1 menit tersebut, tampak beberapa siswi melakukan perundungan dengan melontarkan ancaman dan kata-kata kasar.
Kasus ini sendiri masih didalami oleh pihak sekolah terkait.
Terkait dengan video yang sedang viral.
Sekarang sedang dilakukan pendalaman, penelitian dengan Dinas Pendidikan Kabupaten Sidoarjo dan P2A Polresta Kota Sidoarjo.
Kalau dari dilihat seragamnya, apakah siswa sini atau betul atau enggak?
Ya makanya ini masih didalami dulu.
Pihak sekolah menambahkan siap memberikan sanksi apabila diketahui anak didiknya lah yang terlibat dalam video tersebut.
Hingga kini masih.
Belum ada keterangan lebih lanjut terkait identitas pelaku maupun lokasi dan waktu kejadian aksi perundungan tersebut.
Aksi perundungan juga terjadi di Kota Tangerang, Banten.
Di mana dua orang wanita melakukan penganiayaan di sebuah rumah kosong di kawasan perumahan Modern Land.
Kembali, aksi perundungan ini direkam dan dibagikan di media sosial.
Kurang dari 24 jam setelah kejadian, tim Srikandi Cisadane
Pasukan khusus polisi wanita Polres Metro Tangerang.
Berhasil mengamankan kedua pelaku, tepatnya Senin lalu.
Dari keterangan polisi, kedua pelaku masih berusia 15 tahun.
Adapun dari hasil pemeriksaan diketahui motif perundungan dilatar belakangi masalah asmara.
Atas perbuatannya, para pelaku yang masih di bawah umur ini dijerat pasal 76 dan pasal 170 KUHP ayat 1.
Dengan ancaman maksimal 5 tahun penjara.